Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, seorang caleg PKS DPRD Sumsel melaporkan rekan sesama partainya ke Bawaslu Sumsel.
Karena diduga memanipulasi perolehan suara.
Caleg PKS yang bernama Gunawan melaporkan rekan sesama partainya.
Yang juga merupakan caleg DPRD ke Bawaslu Sumsel.
Laporan ini terkait dengan adanya dugaan kecurangan manipulasi perolehan suara.
Pada caleg DPRD Sumsel Dapil 7.
Dugaan manipulasi data dan dugaan pemindahan suara.
Berdasarkan data yang dikumpulkan mencapai 4.000 suara. Salah satu caleg yang terjadi memindahkan suara.
Atau bukan memindahkan, ini sama dengan mencuri. Mencuri itu juga pidana sebenarnya kan, mencuri hak orang lain.